Banyak 125 ribu personil gabungan siap mengamankan arus mudik dan balik Lebaran 2022.
Yang disebar di sejumlah pospam dan berbagai titik di daerah Jawa Tengah.
Menghadapi arus mudik dan balik Lebaran 2022.
Polda Jawa Tengah telah menyiapkan 160 pos pengamanan.
Sementara Kodam 4 Diponegoro menyiagakan 1.000 personil.
Guna membantu pengamanan arus mudik balik Lebaran.
Masyarakat diimbau untuk melapor di setiap pospam.
Jika mengalami kendala selama arus mudik balik Lebaran ini.
Mereka juga diminta mempersiapkan diri baik fisik maupun kendaraan dengan baik.
Persiapkan diri tidak hanya kendaraan, tetapi fisik juga, sopirnya juga. Kalau terjadi kendala di lapangan, jangan segan-segan lapor polisi.
Anggota kita sudah 160 pospam, 125 ribu anggota sudah tergelar.
Jadi artinya kita sudah siap untuk Polda Jawa Tengah dalam rangka menampung.
Bangkitan arus yang 170 juta masuk wilayah Jawa Tengah.
Sebagaimana survei dari Pak Menhub.
Jadi minta tolong media untuk saling berkoordinasi untuk himbau masyarakat.
Sehingga program pemerintah mudik ini menjadi
Mendukung pelaksanaan mudik Lebaran.
Terbukti dengan kita kerahkan sekitar hampir 1.000 atau tepatnya di 800.
Untuk di BKO ke Polda Jateng.
Untuk ditempatkan di rest rest area maupun di pos-pos polisi.
Selain itu juga kita berkomitmen bahwa di mana ada pos polisi.
Di mana di situ ada polisi, di situ TNI.
Sinergitas antara TNI dengan swasta.